Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Yusri Yunus mengatakan pada Kamis siang,
Pihaknya telah menerima surat edaran dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Terkait pembatasan jam operasional serta kerumunan.
Khususnya di malam pergantian tahun baru 2022.
Polda Metro Jaya telah berkoordinasi bersama TNI dan sejumlah pihak.
Untuk tidak memberikan izin dalam bentuk keramaian yang bersifat berkerumun di tempat-tempat umum.
Polda Metro Jaya tidak mengeluarkan izin keramaian yang sifatnya berkerumun.
Sudah ditindaklanjuti oleh beberapa tempat-tempat wisata.
Seperti Ancol, kemudian juga apalagi tempat wisata Taman Mini.
Kemarin sudah menyampaikan semuanya.
Mereka cuma buka sampai jam 5 sore tanggal 30.
Berarti Ancol tuh tutup.
Kalau tutup berarti tidak ada keramaian.
Termasuk di tempat-tempat hiburan yang sifatnya berkumpul.
Hotel, pub, apa semua tidak diberikan izin.
Mengantisipasi pergerakan masif masyarakat pada libur Natal dan Tahun Baru.
Polda Metro Jaya akan menyiapkan personel di sejumlah titik.
Yang berpotensi menjadi pusat keramaian dan jalur keluar masuk dari dan menuju Jakarta.
Kapolda Metro Jaya Irjen Polisi Fadil Imran menjelaskan.
Pihaknya telah melakukan rapat dengan Kodam Jaya.
Pemerintah provinsi dan juga dinas terkait.
Pos tersebut juga akan menjadi tempat untuk melakukan testing.
Kita akan mendirikan pos-pos pengawasan.
Pos-pos pengendalian, rencananya begitu.
Agar kemarin kita rapat di bandara, di stasiun kereta api.
Di pelabuhan atau titik-titik kerumunan massa.
Nanti akan dilaksanakan 3T di situ.
Dan juga kita ingin mengedukasi untuk masyarakat tetap disiplin melaksanakan 3M.
Selain tidak memberi izin berkerumun dan membuat posko-posko pengawasan,
Polda Metro Jaya akan melakukan operasi kemanusiaan berupa pengimbauan dan penindakan.
Tim gabungan TNI dan Polri akan menangani masyarakat yang kedapatan berkerumun di malam tahun baru 2021.
Tim Liputan.
CNN Indonesia.